Udah berapa kali umroh?
Itu artinya dia.
Demen, dia suka sama.
Bu pamit dulu ya.
Besok mau pesan berapa?
Atau berapa ya, Beb?
Ya terserah kamu, Beb. 75.

Terserah Ibu, dicampur aja ya.
Ada tahu, singkong.
Apa aja lah terserah ibu ya.
Pak Rizal, Bu Aminah.
Kok diem aja di situ?
Iya, beliau itu ngebiayain cucu-cucunya.
Ada yang lagi sakit satu katanya.
Iya, tadi saya sudah dengar.
Kita datang ke sini mau ngucapin selamat.
Pak, ayo, Terima kasih. Ayo, mari. Situ duduk. Sini, duduk, sini.
Sini. Nih.
Bikin air.
sini sih jauh jauh banget
Udah berapa kali umroh?
Kalau dia nanyain soal umroh.
Itu artinya dia.
Dia suka sama.
Tadi ada tamu di rumah.
Pak Rijal sama Bu Amina ini baik yo.
Hari Minggu udah sibuk ngurus anak.
Ada tamu, Beb.
Masih sempet datang ke sini untuk ucapin selamat.
Kalau Bu Puput mau pesen gorengan 50 aja setiap hari.
Baca SMS nya terlambat.
Tahu ibu hamil kita langsung ke sini.
Di rumah Pak Muhin.
Puncak geger di tanah baru.
Saya sudah menganggap Pak Rijal seperti ayah saya sendiri.
Kalau Pak Rizal perlu apa-apa.
Jangan sungkan-sungkan datang ke sini, Pak.
Kalau ndak keberatan.
Boleh saya sering-sering main ke rumah?
Dengan senang hati.
Iya, soalnya banyak sekali yang mau saya tanyakan.
Duduk sama Daddy ya.
Sudah mau sore.
Monggo diminum dulu, Pak. Diminum dulu.
Terima kasih ya.
Iya, saya jadi serasa punya keluarga.
Semoga orangnya nggak ada.
Kan tadi kita lihat.
Doakan boleh aja, yo.
Mamat yang ada perlu, Mak.
Ampun, Mak, nggak lagi-lagi dah, Mak.
Gua lagi bahagia.
Gua harus kabur kemarin.